Sebanyak 11 tim balap Formula E yang sudah tiba di Jakarta pada Jumat pagi terlihat mulai melakukan aktivitas di garasi tim atau pit box di kawasan Jakarta International E-Prix, Sirkuit Ancol, Jakarta Utara.
Beberapa aktivitas yang dilakukan oleh mekanik dari masing-masing tim balap, di antaranya adalah merakit bodi mobil, melakukan kalibrasi perangkat lunak untuk disinkronisasi dengan masing-masing mobil balap yang ada,
Memasang ban, hingga melakukan simulasi pit stop.
Beberapa tim balap Formula E seperti NEOM McLaren, Jaguar TCS, Porsche TAG Heuer, Maserati MSG Racing, hingga ABT Cupra menjadi tim-tim yang lebih dulu selesai merakit mobil balap Formula E generasi ketiga yang sudah mereka gunakan sejak awal musim ini.
Beberapa tim balap juga terlihat melakukan pengukuran suhu lintasan yang tercatat mencapai 45 derajat Celcius.
Suhu panas ini juga menjadi perhatian.
Serta diantisipasi oleh pembalap Formula E, khususnya pembalap yang baru bergabung dengan balapan mobil listrik pada musim ini.
Seperti pembalap asal Prancis dari tim Nissan Formula E, Sacha Fenestraz.
Sasha mengaku cukup terkejut dengan suhu panas dan kelembapan udara setibanya di Jakarta beberapa hari sebelumnya.
Meski begitu, pembalap 23 tahun ini tetap antusias menyambut seri ke-10 dan ke-11 pada akhir pekan ini.
Yeah, it's going to be an important weekend for us. As you say, first time for me in Jakarta, first time in Indonesia.
So I'm extremely excited for this weekend.
It's extremely hot in Indonesia. I didn't know it was so hot.
So really looking forward. It's going to be again an important weekend because we have two races.
Saturday and Sunday. Also, one is longer than the other one. So.
Having a good car, performance car is going to be important to score some important points.
Tak berbeda jauh dengan Sasha, pembalap dari tim Avalanche Andretti Formula E.
yakni David Beckmann, juga menjalani segala halnya pertama kali di seri Jakarta ini.
Selain baru pertama kali datang.
Ke Jakarta dan terkejut dengan suhu panasnya?
Momen kedatangannya ini sekaligus menjadi debut pertama Beckmann untuk membalap di kejuaraan Formula E ini.
Pembalap asal Jerman ini juga menggantikan posisi Andre Lotterer.
Yang memutuskan hengkang dari kejuaraan balap mobil listrik Formula E.
Pasca balapan di seri ke-9 Monaco untuk pindah ke kejuaraan balap dunia Endurance.
It's the first time for me here in general, so yeah, I'm.

And to jump in.
For Andre in Andre's cockpit.
And yeah, we prepared well on simulator.
And I think, yeah.
It will be a great potential for me to show off my kind of talent and overall performance this weekend. But in the end, it will be
Also a tough challenge. Nobody jumps in like.
So it will be I.
To adapt a lot, I guess. And.
Yeah, I take the challenge and we see how it goes this week.
Pada Jumat 2 Juni 2023, para pembalap juga melakukan sesi latihan bebas sebanyak satu kali.
Sebagai langkah pengenalan lintasan sebelum melakukan balapan sesungguhnya.
Pada Sabtu dan Minggu sore atau seri ke-10 dan ke-11 dari total 16 seri selama satu musim balap.
Albi Pratama, Baramaestro, Jakarta.